Hari ini kami akan mengawali informasi seputar pengalaman Melly Goeslaw.
Saat berangkat ke Palestina untuk memberikan bantuan.
Melly Goeslaw juga mengunjungi salah satu rumah singgah di Kilis.
Kamp pengungsi di Turki yang dekat dengan perbatasan Suriah.
Di dalam rumah kumuh tersebut, Melly yang juga didampingi penyanyi religi Opick.
Mendapati tiga anak pengungsi Palestina.
Mereka adalah keluarga Palestina yang mengungsi ke Suriah.
Dan kemudian terusir karena konflik di Suriah.
Disampaikan Meli melalui keterangan video, ibu mereka dirawat di rumah sakit.
Sedangkan sang ayah mengalami gangguan jiwa.
Kunjungannya merupakan bagian dari agenda lawatan Melly Goeslaw ke kamp pengungsian warga Palestina.
Pelajarannya ya memang ternyata pahit, getir gitu ya menjadi mereka.
Tapi kok saya ngerasa ada kedamaian juga gitu, ada kedamaian karena jauh banget dari duniawi. Di situ 70.
Ada yang sudah sampai 30 juz, ada yang belum.
Tapi semua hafal Al-Quran.
Masya Allah banget sih.
Jadi ya damailah kalau saya lihatnya.
Dilansir dari detik.com, Melly dan Opick berencana membuatkan lagu untuk warga Palestina secara cuma-cuma.
Tapi satu hal lagi adalah.
Kalaupun kita bikin lagu untuk
Keuntungan, artinya saya bersama Bang Opik nggak akan.
Royalti gitu ya, kalau nyanyi pun nggak akan dibayar, memang harus ya itu cara berjihad kami sih gitu.
Meli berencana akan terus menyalurkan bantuan untuk warga Palestina.
Dari mulai kebutuhan pokok hingga membangunkan rumah sakit di sana.
Wah, pengalaman yang sangat berharga tentu ya buat Teh Meli dan juga Mas Opik ya.
Bisa berada dekat dengan anak-anak Palestina yang kita semua tahu mendengar kabarnya lewat sosial media.
Lewat berita-berita tentang bagaimana keadaan di sana dan sekarang mereka bisa melihat dari dekat.
Anda juga mungkin bisa menyaksikan berbagai macam pemberitaan soal itu, bagaimana keadaan Palestina.
Tapi ada juga udara segar yang memberi semangat bagi Palestina, yaitu pasca PBB ya.
Kemudian negara-negara berkumpul di sana dan mayoritas negara.
Mendukung Palestina untuk mendapatkan kemerdekaan dan juga menghentikan segala macam konflik di sana.
Kita pun tidak sabar untuk menantikan lagu nanti ciptaan dari Medi dan juga Mas Opick.
Yang akan ditujukan bagi teman-teman atau saudara-saudara kita di Palestina.